Fatime, bukannya janda muda.
Pagi anak-anak, kita kedatangan siswa baru.
Fatimah semalam belajar.
Jadi masih ngantuk.
Santai aja lagi, Pok.
Aku aja yang bawa.
Kita cabut. Kejujuran yang kau miliki.
Geli nih, Bang.
Kan geli yang dicari.
Ntar abang nggak bisa kerja lo.
Eh, ini kuping kalau ditinggal.
Sekampung gak ketemu dicari.
Kalau gak ganteng masih dapat nyonya Belanda.
eh mau kemana namanya
Saya mau pulang kampung aja.
Mau berhenti kerja.
Eh, lu tuh bagaimana sih?
Lu kan baru kerja di sini.
Kok udah minta pulang?
Oh, apa gaji lu kurang ya?
Semuanya baik sama saya.
Gaji saya juga udah cukup.
Cuma saya nggak betah sama bau pete.
Nah, nyalain TV nih, nyalain. Oke deh.
Pak. Ah.
jangan lupa ada
eh meh meh
Boleh, boleh, Pak.
Oke deh.
Kalau lu ke Pulau Gadung nih kejauhan, men.
Gue mau putar balik.
Gue mau putar balik nih, Me.
Ada polisi.
lah lah lah
apa deh gue meh
Lah, lah, lah. Ya, capek deh gue, Meh. Ada polisi gila lo.
Iya, tadi sih kagak ada, Pok.
Kate apa beli polisi?
Dilarang muter di situ.
Habis saya tadi kagak ngeliat, Pak.
Mana surat-suratnya?
Bang, gimana ini kalau ayo nggak ada pembantu kan capek.
Tiap minggu ganti pembantu.
Di bang pembantu dipikirin.
Dia berhenti satu, bisa datang 10.
Nanti abang cariin.
Udah, abang mau pergi.
Oh, ada yang kurang.
Tawa dikit, tawa dong, tawa dong.
Nah, begitu dong.
Ntar pulangnya jangan kemaleman ya.
Soalnya orang tuanya Rosidi kan mau ngelamar Juju.
Oh, ya syukur atuh.
Tapi dia tahu belum syarat-syaratnya?
Ayah nggak tahu, Bang.
Tapi sih katanya Rosidi udah siap lahir batin.
Kita gembira, anak kita udah berjodoh.
Nah, jadi berarti perkebunan pete kita ada penerusnya.
Kan?
Ya, udah masuk lagi, Pak.
Ya elah buruan, gue juga udah telat ke kampus.
Yaudah, gue duluan ya, Po.
Ya maaf, Pak.
Waduh, mana udah telat lagi.
Gue kan siswa baru. Bisa tengsin gue sama anak-anak yang baru.
Tancep aja.
Wah, kurang ajar banget tuh orang.
Dia kagak tahu apa gue anaknya juragan pete.
Yang bawa metro mini cewek.
Woi, supir sialan lo.
Ampun, kalau begini gue gak bisa marah deh.
Hai.
Kabur lagi.
Anak baru, badannya bau banget pete.
Bapak masuk angin.
Badan saya agak kurang sehat.
Gak apa-apa, Pak. Saya lagi nyari kelas.
Hari ini kalian mendapatkan teman baru.
Fatime, bukannya janda muda.
Pagi anak-anak, kita kedatangan siswa baru.
Saya pindahan dari Universitas Bina Bangsa.
Cukup sekian dan terima kasih.
Makasih ya, Mbak.
Ayo udah gak tahan nih.
Idi sayang, Idi ganteng.
Lu mau nggak kawin sama Juju?
Tahan ya, tahan.
Kalau lo jadi mantunya juragan pete.
Hidup kita semua ini bakal enak.
Lo bakal nerusin usaha mertua lo.
Udah bertahan deh lo, ya.
Dengerin nyak lo tuh.
Eh, ini sayang, ini ganteng.
Bener tuh kata Babe lo.
Udah tahan dulu deh.
Iya, biarin aja.
Biar. Enggak, Babe, jangan tinggalin Aye. Aduh.
Tahan lawan pete gua. Makanya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.